Tadi jelas sebagai ketua umum yang telah diangkat kembali, saya mendapatkan hak prerogatif.
Makanya kalau nanti ya nggak tahu dong.
Tolong deketin saya ya.
Ya, dalam Kongres PDI Perjuangan, kehadiran Prabowo Subianto, Ketua Umum Partai Gerindra, disebut Megawati Soekarno Putri menghangatkan jalannya Kongres.
Di depan tamu dan juga peserta kongres, Mega beberapa kali melontarkan kelakar yang ditujukan kepada Prabowo.
Cairnya pidato Mega dan kehadiran Prabowo kembali menguatkan spekulasi bahwa Gerindra akan masuk ke dalam koalisi Jokowi.
Seberapa besar peluang terbentuknya poros Teuku Umar Kertanegara?
Dan bagaimana sikap partai koalisi, apalagi Nasdem, jika kemudian betul-betul Gerindra masuk ke dalam koalisi.
Sudah ada ketawa-ketawa.
Di sebelah saya ini orang Nasdem langsung ada.
Bang Hermawi Taslim, Wasekjen DPP Partai Nasdem.
Bang Hermawi, selamat malam.
Sehat Bang, terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan sudah ada Bang Miftah Sabri, anggota Badan Komunikasi dari Partai Gerindra, politikus Partai Gerindra.
bang miftah selamat malam
Dan sudah ada Bang Emrus Sihombing, analis komunikasi politik dari Universitas Pelita Harapan.
bang emru selamat malam
Oke, saya ke Bang Miftah Sabri dulu terlebih dahulu.
Tadi wawancara rekan kami di sana, Putri dengan Mbak Puan mengatakan bahwa koalisi ini masih cair.
Artinya masih bisa ada yang bergabung dan lain sebagainya.
Satu atau dua mungkin.
Kalau melihat dari gestur politik kemarin di Kongres, kedatangan Pak Prabowo ini disambut begitu hangat.
Apakah itu artinya bahwa Gerindra yang paling berpeluang untuk masuk ke dalam koalisi?
Kalau final itu belum ya.
Kalau final decision daripada keputusan partai dan Pak Prabowo itu belum ada.
Walaupun mungkin arah-arahnya.
Itu mungkin kita bisa menangkap dari simptom-simptom yang ada ya.
mungkin ada yang nggak bisa menangkap pak
Arah-arahnya begini, Pak Prabowo prinsipnya siap membantu presiden terpilih.
Membantu itu dua hal.
Di luar pemerintahan sebagai oposisi yang kritis, kita sudah 10 tahun jadi oposisi.
Itu bagian dari membantu pemerintahan.
Biar dia tetap ada kritik.
Yang kedua kalau diajak bergabung dalam running eksekutif.
Nah, tapi dengan syarat, sebenarnya ada syaratnya.
Itu harus diminta oleh presiden yang punya hak prerogatif.
Lapisan keduanya tidak mengganggu rumah tangga yang ada.
Jadi Pak Presiden Jokowi yang meminta dan itu di approve oleh teman-teman yang sudah ada sebelumnya.
Artinya kalau ini dua terpenuhi, oke, masuk.
Insya Allah, karena menurut saya pembicaraan itu bukan tidak ada.
Dan kalau itu terpenuhi, kalau Pak Jokowi meminta dan itu di approve oleh teman-teman.
Maka Gerindra siap dengan senang hati.
Kemandirian pangan, kemandirian energi, kemandirian ekonomi itu.
Menjadi lebih apa namanya punya relevansi kan.
Kalau seandainya memang itu bisa diperjuangkan bersama pemerintahan di eksekutif.
Jadi dua syarat itu.
Walaupun ya sebenarnya gini bro.
Gerindra tuh sebenarnya lebih rileks gitu ya.
Karena kita tidak ini apa namanya berbeda kalau kita nawar.
Luar siap, di dalam.
Nah, jadi kita tidak ada.
Jadi tidak ada posisi yang Gerindra datang menawar-nawarkan diri gitu.
Ini kalau ada itu pasti kedua belah pihak.
Permintaan dari Pak Jokowi sebagai yang memiliki prerogatif.
Di approve oleh teman teman koalisi dan itu yang lebih utama bagi kita.
Jadi mungkin seperti itu mungkin.
Oke, oke. Saya ke Bang Hermawi kalau begitu.
Kalau kemudian tadi ada dua syarat.
Satu syarat lainnya adalah tidak mengganggu rumah tangga Nasdem, PKB, Golkar, dan lain-lain.
Gitu.
Terganggu atau tidak?
Saya kira terlalu prematur.
Saya mau mulai dengan kata membantu pemerintah.
Saya kira seluruh masyarakat bangsa, moral obligation kita, tanggung jawab moral kita.
Untuk berpartisipasi mendukung pemerintahan yang sah.
Mau di luar, di dalam pemerintah is oke.
Nah, tentang pertanyaan itu.
Yang pertama, koalisi itu tidak hanya Nasdem. Oke?
ada beberapa partai yang lain
Beberapa partai yang lain.
Makanya saya bilang terlalu dini untuk membicarakan itu, apalagi sikap Gerindra kan seperti itu.
Tapi ini sebentar lagi loh Bang, ini sudah Agustus, September, Oktober kan sudah.
Yang jelas saya juga merujuk kepada pernyataan Pak Jokowi ketika membubarkan kita di TKN.
Apa yang dikatakan?
Beliau mengatakan koalisi ini sudah kuat dan sudah cukup.
Jadi poin saya adalah opsi yang tadi dimaksudkan oleh Gerindra menjadi misalnya.
Menjadi kontrol sosial, menjadi pengawas atau apa pun namanya.
Tidak kalah mulia dan tidak kalah terhormatnya.
Daripada juga menjadi di dalam pemerintah.
Pemerintah ini harus ada yang awasi.
Tapi ini kan tergantung nanti, tergantung kepada pembicaraan.
Yang jelas apa yang terjadi di Kongres PDIP kemarin itu sangat menyejukkan.
Sangat menyejukkan terutama untuk akar rumput.
Mengkhawatirkan tapi tidak buat koalisi.
Tapi kan di situ Bu Mega dan Pak Prabowo tampaknya dekat.
Yang kita khawatir adalah sebelum tanggal.
Kita khawatir masih ada peluang untuk kalah.
Sekarang ini kan tinggal kita bagaimana meramu kemenangan ini.
Memanfaatkan seluruh potensi anak bangsa dalam posisinya masing-masing.
Dalam kapasitasnya masing-masing, dalam talentanya masing-masing. Untuk apa?
Indonesia lima besar dunia seperti yang diramalkan oleh PricewaterhouseCoopers.
Oke, oke. Saya ke Bang Emrus.
Bang Emrus, acara kongres adalah tentu menjadi panggungnya PDI Perjuangan ya.
Karena ini kongresnya partai mereka.
Dari 2 hari belakangan, pesan apa yang sebetulnya Anda baca ingin dilemparkan oleh Bu Mega kepada publik?
Kepada partai koalisi dengan mengundang Pak Prabowo.
Menyapa begitu spesial.
Dan lain sebagainya.
Baik, saya pikir terutama di pembukaan ya.
Kita melihat bahwa pesan pesan komunikasi yang disampaikan ada upaya untuk merangkul berbagai kepentingan tersebut.
Kalau partai pengusung atau pendukung di koalisi.
Satu saya kira tidak ada masalah lagi itu.
Saya kira mereka akan bersama sama tetap di dalam pemerintahan.
Saya tidak yakin bahwa Nasdem akan ada di luar pemerintahan.
Tapi kalau ada yang masuk lagi?
Saya kira ini yang jadi menarik.
Kalau saya berpendapat sering kali memang acap kali teman-teman yang ada di koalisi 01.
Mereka mengatakan berkeringat.
Jadi mereka lah seolah-olah yang punya katakanlah berada di kekuasaan itu.
Mereka yang ada di luar ini.
Mereka itu siapa?
Partai yang ada di pendukung daripada.
Harus spesifik, ada beberapa partai.
Ya, semua partai.
Harus disebut tidak.
Nasdem tidak pernah mengatakan seperti itu.
Artinya pendukung semua partai ada di situ gitu ya.
Nah, ada orang mengatakan bahwa yang di luar kekuasaan atau kata pendukung Prabowo atau Prabowo sendiri.
Mereka tidak berkeringat.
Ini harus kita artikan pengertian berkeringat dalam arti sempit atau arti luas.
Kalau saya melihat harus kita lihat dalam pengertian berkeringat dalam pengertian luas.
Bahwa koalisi 01 kemarin pengusung, mereka berkeringat.
Tapi mereka ini juga berkeringat kalau kita ambil dalam konteks nasional.
Kenapa saya mengatakan?
Pesta demokrasi itu.
Karena tanpa mereka demokrasi kita tidak jalan.
Baru kemudian programnya Joko Widodo semakin tajam karena ada kompetitor.
Jadi dua-duanya berkeringat.
Oleh karena itu saya melihat ada gejala.
Bahwa ke depan ada kabinet gotong royong.
Artinya terbuka luas peluang bagi Gerindra masuk bagian daripada pemerintahan.
Bahkan saya melihat Partai Demokrat maupun PAN ada sinyal ke sana. Oke, Anda
Anda melihat dari PDIP Gerindra akan masuk itu karena dari kongres kemarin semakin menguatkan?
Atau kita membaca rangkaian-rangkaian dari sebelumnya?
Kalau kita lihat daripada lambang-lambang komunikasi.
Bukankah ada relasi yang baik antara Joko Widodo dengan Prabowo?
Ketika Jokowi.
Maju jadi calon gubernur.
Bukankah ada relasi Megawati dengan Prabowo ketika calon pasangan presiden?
Jadi hubungan mereka historis ini tetap terjalan dengan baik.
Oleh karena itu terbuka peluang lebar.
Untuk kabinet yang akan datang adalah kabinet gotong royong.
Oleh karena itu saya pikir teman-teman di partai yang ada di koalisi.
Satu, saya pikir membukakan hati kepada semua kekuatan bangsa ini.
Ya, terus terang saya mengatakan.
Ada kekuatan bangsa harus kita satukan dalam 5 tahun ke depan.
Kita berhadapan dengan dunia internasional.
Ada orang mengatakan bagaimana check and balance, kan begitu.
Ini sudah era post truth, sudah era sosial media.
Kalau dulu konvensional dikatakan bahwa ada kekuatan kursi di luar pemerintahan.
Kalau post truth sekarang apa bedanya?
Sekarang oposisi bisa diperankan oleh masyarakat dengan sosial media.
Nah, satu partai saja misalnya PKS, anggaplah PKS di luar kekuasaan nanti.
Saya kira cukup untuk didukung oleh bagaimana sosial media mengontrol pemerintah.
Ketika dulu tidak ada sosial media.
Memang diperlukan jumlah kursi di DPR untuk mempengaruhi keputusan di legislatif.
Oke, baik, baik, baik, baik.
Bang Miftah, artinya memang secara kedekatan memang begitu dekat ya.
Antara Pak Prabowo dan juga Ibu Mega.
Itu gimana ya? Kalau saya sih lebih lebih ekstrim lagi mungkin saya mengatakan ya. Gimana Anda menggambarkannya mungkin
Ini semua nggak ada kalau mereka bertiga nggak ada.
Iya, kalau nggak maksudnya gini.
Yang mengendorse Pak Jokowi ke Bu Mega itu Pak Prabowo.
Ya, yang mengendorse-nya.
Dan kala itu tercipta pasangan Jokowi Ahok.
Dan setelah itu karir politik Pak Jokowi melesat tinggi.
Dan Pak Jokowi kan orang Solo ya, di dasar hatinya itu ada itu.
Bahwa dalam sejarah politik hidupnya bahwa peran Pak Prabowo itu ada.
Nah, menurut saya itu baik kalau itu dijadikan modal.
Istilahnya kata orang begini deh, kalau kita mau.
Ada 1000 alasan kalau kita memang udah mau berpisah.
Tapi ada satu alasan itu kurang kalau kita mau bersama gitu ya.
Jadi artinya sekarang apa kebutuhannya?
Dan memang format politik ini pada akhirnya di era sekarang.
Saya pikir memang orang gimana setelah berkompetisi.
Orang biasa saja berkolaborasi.
Kan ada orang mengatakan sekarang tuh apa tuh co-opetition.
Jadi mungkin ini competition politik bahwa.
Dan juga, nah harus fair juga kita katakan.
Dalam ketatanegaraan kita ternyata memang tidak ada konsep oposisi itu.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Ibu Mega.
Yang ada hanya kalau kita mau fair, Reinhardt.
Koalisi dalam pilpres.
Ya udah selesai, pilpresnya sudah terpilih, koalisinya udah bubar.
Nah, dalam menjalankan pemerintahan ini tergantung presiden terpilih.
Nah, dan juga kalau kita lihat-lihat.
Kalau kita lihat data set politik kita.
seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan kita tidak ada oposisi
Semua dalam pemerintahan.
Apa namanya, yang oposisi PDIP sendiri.
Itu ada Gerindra bersama PDI.
Setelah itu Gerindra termasuk partai yang lama juga jadi oposisi.
Kalau dan tentunya ada proporsi.
artinya nanti tidak jadi oposisi lagi
Artinya begini, ada proposal.
Tentunya Pak Jokowi saya yakin juga.
Begini ya, Pak Prabowo yang kami kenal ya.
Dia orang yang juga punya dignity gitu.
Dia juga kalau misalnya menteri itu.
Tidak sesuai dengan platform politik yang selama ini dia perjuangkan.
dia tidak mau
Nggak mau deh.
Itu udah clear.
Kita diskusikan nanti.
Saya juga akan tanyakan ke Bang Hermawi.
Mengapa kemudian seolah olah sangat menutup pintu jika ada partai lain?
Saya rasa enggak. Saya rasa enggak.
Saya rasa enggak.
Kita harus break dulu ya.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Kita masih membahas soal peluang poros Kertanegara dan juga Teguh Umar.
Yang spekulasinya tampaknya begitu menguat.
Apalagi ketika kita melihat pembukaan di Kongres kemarin di PDI Perjuangan.
Bang Hermawi, kembali ke pertanyaan tadi sebelum break.
Mengapa begitu seolah olah sangat tertutup, koalisi sudah solid dan lain sebagainya.
Sementara ini masih cair sekali.
Kita nggak mungkin menutup pintu.
Pintunya bukan kita punya kok.
Kita kalau diajak ngomong, kita akan kemukakan pendapat kita.
Tapi toh akhirnya keputusan tetap kepada presiden.
Kita berangkat dari fakta-fakta yang ada.
Yang saya omongin tadi itu pernyataan Pak Jokowi.
Jadi prinsip dulu yang pertama.
Kelihatannya sudah paripurna.
Tidak hanya pertemuan di KRL.
Tapi kemarin itu semua rakyat ngeliat kan live di beberapa TV.
Sangat mencairkan sampai ke bawah.
Dan itu membantu kita untuk melakukan konsolidasi nasional.
Nah, selanjutnya tentang pemerintahan.
Pak Jokowi ini kan sangat berpengalaman.
Mulai dari wali kota, gubernur segala macam.
Beliau pasti tahu yang terbaik buat bangsa.
Dan Pak Jokowi juga karakternya.
Kita ketemu beliau bukan satu dua kali di TKN.
Karakternya itu dia mendengar semua pihak.
Tetapi tidak ada juga yang bisa intervensi Pak Jokowi.
Jadi kita tunggu saja.
Tapi apa yang terjadi sekarang ini.
Fenomena-fenomena yang berkembang menurut saya sangat positif.
Sangat positif untuk semua.
Oke, termasuk ketika misalnya kita lihat kemarin di pembukaan pidato Bu Mega.
Menyapa Pak Prabowo berkali-kali.
Nasdem bagaimana melihat itu?
Itu malah bagus, biasa saja. Nggak ada.
Kalau kemudian dibilang Pak Surya Paloh mukanya datar-datar aja kemarin.
Melihat itu tampak tidak happy itu nggak benar?
Itu sama sekali tidak.
Pertama ya, Nasdem diundang. Memang potongan Bang Surya begitu.
Dan itu biasa.
Yang kedua memang.
Apa yang bisa dilakukan oleh Nasdem sebagai tamunya seperti itu?
Nah, Bu Mega mengapresiasi Prabowo itu kan ada alasan-alasan psikologis.
Kalau Pak Erlangga, Pak Surya Paloh dan segala macam itu kan sudah teman hampir setahun setengah ini.
Pak Prabowo kan relatif baru kembali.
Ini kan mereka ini kan sama-sama anak tokoh bangsa.
Ya kalau disapa begitu itu kan bagian, menurut saya itu bagian dari kebutuhan psikologis.
Jadi nggak usah dilihat aneh-aneh.
Tapi yang jelas apa yang terjadi sekarang, apa yang berkembang sekarang di kalangan elit politik itu sangat kondusif bagi kehidupan bangsa.
Saya senang sekali.
Nah, kita berharap ke depan akan ada pertemuan-pertemuan lintas yang lebih komplit lah.
Antara siapa dengan siapa?
Iya, antara siapa dengan siapa lah.
Siapa dengan siapa itu siapa?
Yang saya tahu, presiden akan bertemu dengan para anggota koalisi yang sekarang.
Nah, kita harapkan bukan hanya itu.
Pak Prabowo kan berteman dengan siapa saja.
Tidak ada ketakutan kalau kemudian Gerindra masuk dalam koalisi?
Apa yang kita takutkan sebagai kita, yang kita takutkan adalah.
Ini posisi Nasdem ya, tidak ada ketakutan.
Posisi Nasdem tidak ada rasa takut sedikit pun.
Ini kan kita semua ini kan mau tadi dikatakan mau berpartisipasi untuk bangsa, mau memberikan talentanya untuk memajukan bangsa.
Tinggal formulasinya saja.
Tapi itu kan harus dibicarakan sama-sama dan kemudian terserah kepada yang ambil putusan.
Siapa yang mengambil keputusan?
Bang Miftah, poros Teguh Umar Kertanegara, ini istilah yang kemudian sekarang lagi muncul lagi.
Poros ini apakah yang kemudian menjadi juga tengah dibentuk atau terbentuk secara alamiah by nature saja?
Atau ini juga menjadi suatu tujuan politik tersendiri?
Habis ini nih Tengku Umar Kertanegara. Setelah itu Kertanegara Gondang Dia. Ya kan?
Kertanegara Anggrek Nelly.
Saya yakin begitu.
Kertanegara Raden Saleh.
Jadi Kartanegara, apalagi tuh?
Nanti kita akan bicara.
jadi nyari alamat ini ya
Kantornya PSI kita nggak tahu di mana.
Apa namanya, tapi begini memang.
Secara angka ini ya.
Gini Reinhardt, kita memang ini sistem, kita lihat sistem ketatanegaraan kita tuh begitu.
Dia meracing multi party dan presidensialisme.
Efek dari itu tuh kayak gini.
Jadi ini nggak baru, nothing new.
dua ribu empat pak s b itu menang minoritas
Dia menang presiden tapi parlemennya minoritas.
Pak JK akhirnya ambil Golkar, Golkar masuk.
Kemudian 2009 karena udah second term tidak bergejolak. 2014.

Itu efek daripada racing dua ini.
Dan sekarang yang dapat giliran ini misalnya Gerindra nih.
Yang mungkin komunikasinya agak advance hari ini dengan PDI Perjuangan.
Sesama partai nasionalis yang platformnya itu banyak samanya.
Kemudian dengan Pak Jokowi karena hubungan.
Hubungan historis yang kuat.
Dan saya juga melihat bahwa di Indonesia itu.
Relasi antar leaders itu mempengaruhi output politik gitu ya.
Nah, ini yang menurut saya menjadi prakondisi terjadinya hari ini.
Dan mungkin juga nih, saya nggak tahu, saya berhipotesa, tapi.
Ada tadi hari ini poster yang merilis, saya baca angkanya menarik juga.
Ternyata diafirmasi di tingkat bawah bahwa masyarakat ternyata fatigue juga, lelah gitu loh.
Dengan pertikaian ini dan majority mengatakan is okay juga.
Kalau Pak Jokowi mengajak.
Istilah Bu Mega capek tempur terus ya.
Sampai tempur terus.
Jadi ternyata masyarakat juga fatigue dan lelah.
Ternyata tadinya kita menganggap akan banyak yang tidak apa namanya.
Akan ramai gitu ya ternyata.
Enggak gitu juga.
capek tempur dan tempur lagi di dua ribu dua puluh empat
2024. Nah, itu nanti apakah tempurnya bareng-bareng atau pisah lagi kita nggak tahu.
Bang Emrus, Poros Kertanegara Teguh Umar.
seberapa kuat kemudian berubah
Kemudian peluang ini terbentuk dan bisa berpengaruh ke banyak hal dalam konteks koalisi hari ini?
Saya pikir kalau kita lihat dinamikanya gitu ya.
Relasi komunikasi antar pribadi saya melihat dan kita melihat lambang non verbal.
Ketika pertemuan mereka, saya kira ini peluangnya sangat besar.
Tetapi kita harus lihat bahwa politik di Indonesia itu sangat cair.
Bisa berubah dengan hitungan detik.
Karena ada masalah-masalah, boleh saja ketika mereka berdialog di panggung belakang politik.
Ada kepentingan-kepentingan tidak ketemu.
Maka mereka.
Akan bisa renggang kemudian.
Oleh karena itu, koalisi yang sifatnya menurut saya, koalisi yang kita ada di Indonesia kan koalisi pragmatis.
Oleh karena itu bisa itu mereka membangun suatu koalisi dengan sangat singkat.
Bisa juga retak di tengah jalan atau sebelum terjadi koalisi.
Karena memang bagaimanapun ketika koalisi dibangun atas dasar pragmatis.
Begitu mudahnya untuk katakanlah renggang.
Oleh karena itulah saya melihat peluang ini masih tetap terjadi.
Pergeseran itu sangat dinamis sekali.
Tetapi kalau kita lihat.
Pragmatis ini karena kursi menteri, karena kepentingannya Salah.
Satu di antaranya.
Karena bagaimanapun kita melihat, walaupun tidak diakui oleh teman-teman partai politik.
Tetapi beberapa partai politik sudah mengatakan, saya pengen sekian kursi dong.
Saya ingin 10 kursi menteri dong.
Saya kira ada saja seperti itu.
Oleh karena itu kita melihat jelas sekali ketika para politisi ini atau partai politik atau tokoh-tokoh politik itu kan ingin juga jabatan itu.
Jabatan boleh saja.
Gerindra.
Saya kira kalau sinyal-sinyal kita lihat, saya kira pasti mengarah karena tidak ada politik tanpa ingin.
Baik, bagaimana Bang Miftah? Betul.
Gini loh, jadi ini agak beda pendapat saya, maaf Bang. Ya.
Itu tadi, kalau di negara parlementer, koalisi itu to formatting the government.
Kalau koalisinya satu hilang, beruntuh tuh pemerintahan, kita harus pemilu ulang, ganti prime minister.
Di kita nggak begitu.
Nggak ada juga syarat di undang-undang kita yang mengatakan.
Koalisi yang mengusung ini harus lanjut.
Kalau dia mundur bubar presidennya enggak gitu loh.
Itu konsekuensi output logis saja daripada apa namanya, daripada sistem kita.
Yang itu tergantung presidennya saya katakan.
Saya bisa katakan mungkin bukan koalisi ideologis atau pragmatis yang tadi.
Ini memang koalisi efek daripada sistem gitu.
Karena itu yang membuat, karena kita yang tadi saya bilang, kita memparalelkan antara presidensialisme dengan multi partai.
Nah, tapi nggak kali ini saja.
Nah, khusus untuk Gerindra, bergabungnya kenapa?
Kalau enggak apa, kenapa harus misalnya kami bergabung?
Tapi kita memahami juga kalau kita lihat masalah bangsa ini, kondisi geopolitik global, regional.
Kita mungkin ya kurang kekuatan negara itu kalau hanya sedikit kekuatan politik.
Jadi mungkin memang perlu bersama-sama menghadapi tantangan itu.
Itu panggung depan.
Sekali lagi saya tegaskan.
In term of Gerindra dan Pak Prabowo, beliau itu man of honor, Bang.
Itu dia, kalaupun ada nanti masanya datang timetable di masa depan itu beberapa hari ke depan, minggu ke depan.
Ada tawaran kabinet misalnya, tawaran menteri.
Dia pasti akan lihat.
Sesuai tidak dengan platform perjuangannya selama ini.
Kalau tidak, maka Pak Jokowi, Pak Prabowo udah bilang di MRT, dia bilang saya juga bisa di luar.
Dan ini bukan barang baru untuk Gerindra dan Pak Prabowo.
Anda melihat kalaupun kemudian Jokowi membutuhkan Pak Prabowo untuk Partai Gerindra.
Atau mungkin Bu Mega, PDI Perjuangan membutuhkan Prabowo dan juga Partai Gerindra.
Ini untuk apa sebetulnya?
Kalau memang ya oke kita melihat membangun bangsa.
Tapi kebutuhan politiknya ini untuk apa?
Kalau kita bicara soal koalisi.
Tapi ditahan dulu, Bang.
Baik, baik, baik.
break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita masuk ke segmen terakhir.
Masing-masing nanti akan menyampaikan konklusi dan juga pernyataan terakhirnya soal diskusi kita pada hari ini.
Bang Emrus, kalau kemudian Jokowi ataupun PDI Perjuangan membutuhkan Gerindra, sebetulnya untuk apa?
Kalkulasi sudah cukup.
Artinya ada kebutuhan yang lain dong.
Saya kira kebutuhan itu dilihat dari sudut kepentingan bangsa dan negara kita.
Karena bagaimana kalau misalnya katakanlah oposisi di luar pemerintahan itu selalu mewacanakan perbedaan.
Kan tidak baik.
Artinya kita habiskan waktu kita mewacanakan itu.
Tapi dengan politik merangkul yang dilakukan oleh Pak Joko Widodo, kita bisa melakukan suatu, katakanlah berbagai partai politik bergabung di sana, bisa merupakan suatu orkestra yang menarik.
Artinya kita bersama-sama membangun bangsa ini 5 tahun ke depan.
Tetapi kalau memang mereka ada di luar kekuasaan siapa pun itu dan kekuatan itu ada, itu akan terjadi ada dialektika.
Karena terus terang saya mengatakan.
Sebagaimana dikatakan beliau.
Tapi secara teoritis dikatakan begitu.
Bahwa pesan komunikasi politik sangat tergantung kepada kepentingan politik mereka.
Nah, sehingga akan muncul.
Kepentingan politik PDI Perjuangan apa mengajak Gerindra? Kenapa kan ada Demokrat, ada PAN, ada PKS, apa?
Saya pikir ini kepentingan bangsa dan negara.
Semua partai termasuk Gerindra menurut saya.
Kalau mereka bersatu dalam suatu kekuatan pemerintahan yang akan datang gitu ya.
Itu kan cepat kita.
Jadi tidak kita habiskan wacana kita berdebat dan berdebat.
Dua-duanya bisa benar.
kesis dan antitesis
Dan antitesis.
Oleh karena itu apa yang diinginkan oleh Pak Joko Widodo menurut saya.
Dia ingin merangkul semua kepentingan ini.
Sehingga 5 tahun ke depan kita bisa melejit lebih kencang lagi.
Karena kesatuan itu sangat dibutuhkan.
Karena bagaimanapun tantangan kita.
Termasuk politik tentang di dalam negeri.
Karena kita melihat.
Muncul nggak kemarin ketika kampanye di Pilpres?
Atau katakanlah pilkada DKI.
Muncul nggak katakanlah politik identitas yang sempit itu?
Nah, menurut saya ini harus kita atasi bersama.
Salah satu caranya mempersatukan kekuatan.
Bangsa ini sehingga kita membawa bangsa ini.
Tentang keindonesiaan kita ke depan.
Oke, bukan untuk kemudian kita berkaca dari periode keduanya.
Pak SBY ya, ketika muncul oposan dari dalam ternyata.
Dari koalisi karena sudah periode kedua.
Semua berebut mungkin untuk di pemilu berikutnya.
Bukan untuk mengantisipasi jika nanti ada partai-partai.
Dari dalam koalisi barangkali setahun dua tahun ini mesra.
Masuk ke tahun ketiga udah mulai agak-agak goyang.
Kita butuh kepentingan dari luar.
Yang kemudian bisa diajak begitu.
Saja dihipotesis ke sana gitu ya.
Tapi biasanya oposisi itu dari dalam itu muncul ketika menjelang pemilu.
Artinya bahwa mencari simpati masyarakat ketika mereka bertarung ke depan.
Karena mereka tidak satu koalisi.
Nah, oleh karena itulah saya melihat.
Bahwa koalisi pemerintahan kita atau koalisi politik kita.
Saat ini kan sangat cair sekali.
Tetapi ketika dilakukan merangkul semua kekuatan.
Bahkan saya mengatakan di berbagai media.
Bahwa Gerindra kalau masuk di dalam kekuatan politik.
Dan Nasdem jangan keluar menjadi oposisi.
Itu jauh lebih kuat.
Katakanlah saya siap berada di oposisi.
Mari kita bersatu bersama-sama.
Di dalam pemerintahan Joko Widodo.
Sehingga bangsa ini bisa cepat berjalan.
Sebelum ke Bang Miftah.
Ini kan peluang poros Kertanegara Teguh Umar ya.
Artinya poros kekuatan yang baru yang.
Mungkin akan terbentuk begitu.
Di luar gondang dia misalnya.
Nasdem melihat poros ini bagaimana?
Kemungkinan itu selalu ada.
Politik ini kan dinamis.
Kalau tadi Pak Sihombing mengatakan.
Saya kira itu semua.
Bukan hanya presiden.
Ingin mengokohkan persatuan kita.
Yang pluralis dan dinamis ini.
Tapi problemnya kemudian adalah.
Ini kan harus digodok.
Harus dibicarakan terus ya, harus di.
Ke dalam partai koalisi.
Bersama itu kan harus dilihat juga dalam.
Dalam arti luas.
Kalau apakah kebersamaan harus dimaknai.
Dengan masuk dalam pemerintahan.
Lebih sempit lagi menjadi menteri.
Kalau Nasdem sikapnya jelas.
Berulang-ulang dikatakan oleh Pak Surya Paloh.
Tidak ada komitmen apa apa.
Tidak ada garansi apa-apa.
Kita mendukung.
Kita mendukung Pak Jokowi.
Tulus tanpa syarat.
Nasdem minta kursi jaksa agung lagi nggak?
Kalau itu memang pernyataan dari.
Dari seseorang yang berlabel Nasdem.
Tapi tidak mewakili DPP.
Kalau diminta satu, kita ajukan satu.
Diminta dua, kita ajukan dua.
Kalau tidak diminta.
Tidak diminta tidak apa-apa.
tetap mendukung pemerintahan
Bersama Jokowi.
Tetap bersama Jokowi. Itu.
Itu garansi kita.
Kan Pak SP sampai mengatakan.
Pada awal pemerintahan.
Nasdem itu punya Menko Polhukam.
Diganti dengan bukan Nasdem.
No problem buat kita.
Dan Nasdem itu juga semua.
Kan masih ada tiga tapi.
Artinya kita kemudian tidak ngomong macam-macam.
Udah agak lega kita.
Jadi poin kita adalah.
Poin kita adalah.
Semua itu biar presiden yang menentukan.
Kita memberi masukan.
Yang memberi masukan.
Dengan segala perbedaan.
Dengan segala variannya.
Pasti maksudnya baik.
Untuk kemajuan bangsa.
Untuk kemajuan bangsa.
Gerindra juga begitu.
boleh sedikit setempat
Artinya bagus sekali pandangan ini.
Bukan bagus sekali.
akan dikatakan dengan ini
bukan bagus sekali

Ini bagus sekali.
Artinya bisa di exercise oleh Pak Joko Widodo.
Andaikan Pak Joko Widodo tidak memberikan jabatan.
oh tidak apa apa
Apakah mereka tetap loyal?
Kalau kemudian kalau ya.
Karena politik itu kan.
Possibility-nya selalu ada. Apalagi kemudian kalau poros ini terbentuk begitu.
Bagaimana Gerindra bisa mewarnai koalisi yang sudah ada, yang sudah berkeringat ini kata mereka? Mewarnai.
Berkeringat dalam arti luas loh ini. Balik ke tema ini kita ya, itu kita baca itu kan poros Kertanegara Teuku Umar.
Ya mungkin ini simbolisasi Kertanegara ini kan raja di Jawa yang dibuat-buat sama media.
Membangkitkan kejayaan kita. Teuku Umar ini Aceh, jadi ada Nasdemnya ini. Membangkitkan, dan ini adalah mertua.
Daripada Raja Majapahit kan. Waduh. Majapahit setelah itu, Setelah itu Majapahit menjadi besar dan kita bersatu di Ini udah masuk.
Nusantara. Teuku Umar juga. Jadi intinya apa? Ini adalah pesan yang baik. Menjadi besar begitu. Ini insya
Allah negara akan menjadi besar dan sesuai dengan tema ini Kongres PDI juga kan. Ada Indonesia.
Raya Indonesia Rayanya. Nah, jadi insya Allah ini untuk kejayaan Indonesia dan komitmen Pak Prabowo.
Komitmen Gerindra untuk kejayaan Indonesia Raya, kemandirian pangan, kemandirian ekonomi.
Itu tidak usah diragukan. Dan kalau kita bertemu di titik itu, why not kalau kita bersama-sama? Dan
Itu proposal kalau diminta oleh Pak Jokowi kita berikan, di review, kalau diterima berarti konsep.
Kita itu membantu beliau dan mungkin beliau mengakui juga ada yang kurang-kurang dia selama ini dalam hal.
Kemandirian ekonomi, dalam kemandirian pangan, dan dia mungkin ngetes juga ke Gerindra, coba deh lu ngomong-ngomong.
Aja bantu gue urusan ini kan. Apa nih? Jangan kritik, jangan Jangan kritik-kritik melulu ya. Buktiin, buktiin gitu ya. Kritik mulu. Cuman lagi-lagi saya ulangin.
Terus Pak Prabowo itu warrior, dia satria, dia tuh prinsipnya diminta Pak Jokowi, oke, asal Bang apa.

kenal and her project daripada di sini
Ada ya? Semua kalau itu dimulai semua pasti welcome. Semua. Dan saya pikir Karena
Dan itu saya pikir bagus juga untuk apa namanya untuk contoh bagi generasi muda politik.
Ya, di samping sebenarnya juga banyak juga agenda-agenda politik di luar pilpres ini.
Yang membuat Pak Prabowo sebagai ketum partai mesti berkomunikasi. Ada pilkada-pilkada.
Sekian ratus. Mungkin ada juga titik bersama kita dengan Mana. Pasti ada. Pasti Kalau pilkada yang sekian ratus itu pasti ada.
Nggak mungkin ketum partai nggak bicara dengan yang lain. Nah, cuman Jadi kompleks karena kebetulan. Harus berkomunikasi.
Ketum kami juga kandidat presiden kemarin yang dalam berkompetisi. Nah, jadi dia jadi dua peran.
Sekaligus, tapi apa pun itu, pertemuan yang pemimpin bangsa yang didasari untuk kebaikan.
Bangsa ini ke depan semua harus kita dukung. Oke, Bang Miftah, terlalu dini kah kalau kemudian ada yang
Ini, Kertanegara Teuku Umar ini bisa jadi menjadi kekuatan untuk berpikir di 2024. Oh, maybe yes, maybe no.
Kalau ditanya itu.
Oke, baik. Baik, Bang Emrus, apa kesimpulan Anda dan bagaimana kita melihat ini ke depan?
Sampai bulan Oktober nanti ya ketika ada Lega, lega beliau. Baik, saya mengatakan bahwa Pak Joko Widodo akan bisa merangkul itu.
Semua. Dia punya keterampilan komunikasi yang bisa membujuk berbagai kepentingan. Saya
Membuktikan Iya, sangat luar biasa beliau dengan gaya komunikasi. Punya keterampilan komunikasi.
Yang sangat bagus dan kemudian pendekatan yang sangat soft. Termasuk pendekatan ke sebelah sini. Iya, pasti, pasti. Saya
Betul, Pak Joko Widodo tidak akan.
Meninggalkan Nasdem. Nasdem.
Tidak akan meninggalkan Joko Widodo kalau kita lihat historisnya.
Sebagai contoh, kemampuan.
Dari Pak Joko Widodo katakanlah.
Melakukan komunikasi silaturahmi.
Merangkul berbagai kepentingan. Waktu itu.
Pemindahan pasar di Solo.
Masyarakat di sana menolak.
Tetapi dengan pendekatan yang dilakukan oleh
Bercerita, duduk bersama.
Dan lain-lain. Ternyata rakyat itu melakukan.
Pesta bersama untuk pindah ke
Suatu pasar. Hal itu akan dilakukan oleh.
Pak Joko Widodo nanti semua.
Partai-partai yang sudah mau mendekati ini.
Menjadi koalisi akan sama-sama puas.
Jadi bisa menyatukan kekuatan bangsa kita ke depan.
Dan itu keterampilan yang dimiliki oleh.
Pak Joko Widodo bisa sebagai pusat.
Daripada persatuan kita.
Oke, jadi masih cair ya ini kita ke depan.
Sudah Mas Zair.
Ya dinamis terus lah. Dinamis.
Gimana USG-nya hasilnya gimana? USG ini. Jenis kelaminnya apa jenis
Kelihatan. Nggak kelihatan. Kelihatan.
Jenis kelamin udah kelihatan.
Cuman mudah-mudahan bayinya sehat.
Bayinya sehat itu kan juga yang diharapkan oleh Nasdem.
Betul begitu, Pak? Ya.
Artinya memang menunggu juga proses komunikasi ini akan dibuka.
Artinya begini loh.
Komunikasi ini harus terus ya, harus di.
Harus terus dilanjutkan.
Karena kita ini kan ingin hidup.
Ingin hidup di negeri ini lebih konsentrasi.
Hal-hal tetek bengek diselesaikan.
Nah, kalau elit sudah menunjukkan.
Tanda-tanda seperti itu, maka poin poin.
Nasdem adalah silaturahmi harus diteruskan.
Dalam situasi apa pun.
Pemimpin kita. Kalau itu ketemu kita.
Ganti judul lagi nanti dialognya.
Peluang poros Kertanegara Gondang Dia.
Bisa jadi kan itu.
Oke, terima kasih banyak.
Abang-abang sekalian sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Kalau tadi dibilang Bang Miftah ini.
Jenis kelamin sudah mulai agak kelihatan, mudah-mudahan.
Kita lihat biasanya kan makin jelas lagi.
Lahir. Tapi harus dirawat.
Mudah-mudahan persalinannya normal.
Tapi harus dibagi-bagi gizinya.
Tetap tergantung bidannya juga ya kan.
Terima kasih banyak Bang Hermawi, Bang Miftah, Bang Emrus.
Sudah hadir malam hari ini.
kami akan segera kembali dengan informasi lain